Pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan secara resmi memperkenalkan Stadion Internasional Barombong Makassar.
Sebagai markas klub sepak bola PSM Makassar Sabtu siang.
Namun fasilitas stadion belum sepenuhnya rampung.
Pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan akhirnya memperkenalkan Stadion Internasional Barombong.
Yang akan menjadi markas baru klub sepak bola PSM Makassar.
Peresmian Stadion Internasional Barombong di Kecamatan Tamalate, Kota Makassar berlangsung pada Sabtu siang.
Pembangunan stadion ini memakan waktu 8 tahun.
Proses pembangunannya pun tak berjalan mulus, sebab pada Desember 2017,
Bangunan tribun stadion yang menelan anggaran pemerintah hingga 266 miliar rupiah ini.
Sempat ambruk setelah diterjang hujan deras dan angin kencang.
Pembangunan stadion itu belum sepenuhnya rampung.
Pemerintah menargetkan bisa selesai pada 2025.
Ini pemerintah dengan kita semua dengan DPR bersama-sama melonsing.
Stadion Barombong bersama kolam renangnya.
Tetapi ini berarti bahwa pembangunan ini belum selesai, belum final.
Dan tentu saja launching ini menandakan bahwa semua ongoing, on process.
Dan paling tidak hari ini kita sudah bisa pakai kolam renang dan stadion olahraganya.
Sehingga kita berharap 2018-2019 bisa menjadi finish.
Sudah bisa kita selesaikan menjadi stadion olahraga internasional.
Saat ini pemerintah provinsi membutuhkan anggaran 200 miliar rupiah untuk menyelesaikan pembangunan Stadion Barombong.
Kita berharap April ini sudah ketika kontrak.
Kita berharap Pokja bekerja profesional selesai akhir April ini.
April ini kita juga kontrak.
Mei sudah bekerja mantap.
Artinya sekarang sudah masuk tahap lelang. Jadi.
Sekarang proses verifikasi.
Ini kalau dari Bapak sendiri sudah.
Tahunnya sudah masuk berapa persen ini Pak sebelum mencapai dari?
Kalau RPJMD kita, RPJMD rencana anggaran kita mulai dari 2017 sampai 2018 dengan target 300 miliar.
Dan sampai sekarang ini sudah 266,5 miliar.
Sudah mencapai 80% lebih.
Berarti sisa berapa miliar lagi, Pak, yang akan?
Kita berharap kemarin 200 miliar lebih.
Karena ada pengembangan.
Selain itu, pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan memperkenalkan kolam renang yang berada di area stadion.
Reinhard Soplantila, Makassar.